Sebanyak 15 personil dari Kodam 13 Merdeka Manado berangkat ke Donggala pada Sabtu pagi.
Membawa sejumlah alat medis, obat-obatan, dan alat satelit untuk memperlancar komunikasi di lokasi.
Sebelumnya 200 personil TNI sudah diberangkatkan ke Donggala.
Personel inti dari Kodam 13 Merdeka Manado dipimpin langsung oleh Pangdam Mayjen TNI Tiopan Aritonang.
Berangkat pada Sabtu pagi dari pintu keberangkatan umum Bandara Samratulangi, Manado.
Tiopan mengatakan pihaknya masih belum bisa terhubung dengan gubernur di Kota Palu sejak kemarin.
Namun jajaran Korem TNI sudah bergerak sejak Jumat malam dengan berbagai bantuan.
Seperti dapur umum, tim pencarian orang, serta obat-obatan.
Sejak Jumat malam, TNI telah mengirim dua kompi dari Poso dan Gorontalo dengan total 200 personel.
Bandara Sam Ratulangi Manado kami laporkan bahwa kami rencana pagi ini akan bergerak dari Manado menuju Makassar.
Selanjutnya dari Makassar kita kontak ke sana akan menggunakan pesawat juga menuju Poso.
Kemudian kendaraan sudah siap di Poso, kita bergerak melalui Poso menuju ke sasaran dengan menggunakan kendaraan jalur darat.
Jadi tidak bisa kita langsung ke Palu, tapi melalui Poso kita akan masuk.
Oke Pak, untuk bantuan dari TNI sendiri Pak, seperti apa Pak bantuannya ini?
Kalau bantuan sudah mulai bergerak mulai tadi malam.
Jadi ada dua kompi saya gerakkan, baik itu kompi 713 maupun 714 dari Gorontalo menuju ke Palu sekitar 14 jam.
Kemudian satu kompi lagi dari 714 dari Poso menuju ke Palu.
Mereka membawa perlengkapan, itu tenda-tenda dan sebagainya, bahan makanan dan alat-alat kesehatan.
Sementara tim yang saya bawa ini adalah tim kesehatan, tim alat komunikasi, kemudian untuk rekonstruksi ringan.
Ada di sini tenaga dokter spesialis.